Tidak hanya untuk keperluan praktis, pesawat tanpa awak atau drone kini lebih digemari sebagai hobi.
Seiring dengan semakin mudahnya perangkat ini diperoleh, semakin banyak juga orang yang menyalurkan hasratnya untuk menjadi pilot.
Di Universitas Trisakti, sebuah kompetisi balap drone diikuti oleh para penggemar drone dan juga mahasiswa.
Bergerak cepat dan tangkas, serta kecermatan yang membutuhkan keterampilan dan penguasaan presisi.
Kompetisi balap drone kini menjadi olahraga yang mulai digemari.
Sainz menyatukan teknologi dan semangat berkompetisi.
Kompetisi balap drone gelombang radio ini diikuti oleh 24 peserta amatir dan profesional.
Para pilot ini berusia antara 13 hingga 40 tahun.
Axel adalah pilot termuda di antara mereka.
Ia dan ayahnya bahu-membahu untuk meraih gelar juara.
Axel merupakan salah satu pilot drone terbaik di Indonesia.
Ia pemegang 3 gelar juara internasional dan 12 kejuaraan nasional.
Dari kecil sih udah suka main pesawat.
Jadi udah mulai terbiasa.
Dengan yang benda-benda terbang kayak pesawat.
Pada perlombaan di Universitas Trisakti ini, olahraga rekreasi ini dikombinasikan dengan sains.
Para peserta pun berlomba untuk membawa drone masing-masing menjadi yang pertama mencapai garis finish.
Melaju dengan kecepatan 160 km per jam, para pilot bermanuver menyusuri jalur zigzag dan kelokan tajam.
Kita masih ngambil yang beginner.
Maksudnya tidak terlalu sulit, tapi tidak terlalu mudah juga.
Jadi di sini kesulitannya itu karena kita di basement.
Jadi kita punya.
Tiang-tiang beton yang berbahaya di situ.
Yang bikin nyalinya si pilot ini tertantang gitu.
Balap drone mengkombinasikan sains, teknik, dan semangat bertanding.
Dan seperti olahraga pada umumnya, kejayaan datang menyusul setelah kemenangan.
Untuk petarung seperti Axel, kemenangan di kompetisi hanya separuh dari upaya memenangkan pertarungan yang sesungguhnya.
Erwin Sahmara, Jakarta.